Dari kemeriahan Festival Alobank di Istora Senayan, saya langsung menyapa rekan saya ada Roni Satria.
Koresponden CNN Indonesia yang berada di sana.
Selamat sore, Roni.
Ya Roni, bagaimana situasi di Istora, terutama di booth tempat Anda sekarang melaporkan saat ini?
Ya, Benny, kalau kita lihat keseruan memang sudah pasti terjadi di sini.
Sejak kemarin juga di hari pertama dan hari kedua keramaian selalu sudah terlihat dari sejak pagi.
Dan sekarang sudah ada performance dari sejumlah artis di outdoor karena nantinya yang untuk indoor ada di pukul 19.00 waktu Indonesia Barat.
Nah, booth yang tempat saya berdiri sekarang ini, Benny, booth spesial banget.
Karena kalau kita lihat di belakang ada booth Enesis.
Apa saja sih produk Enesis ini?
Nah, ini sebenarnya kalau kita lihat cocok banget dengan kondisi konser yang bisa dilaksanakan secara langsung saat ini.
Karena kalau kita lihat kita dalam melaksanakan protokol kesehatan saat melaksanakan konser ataupun mendatangi keramaian seperti ini.
Tentu harus dalam kondisi bersih.
Nah, Enesis ini punya produk seperti antis hand sanitizer yang juga bisa digunakan selama menjadi.
Ataupun juga bisa selama Anda menonton konser.
Selain itu juga ada minuman-minuman yang juga memberikan energi.
Sehingga tentunya buat Anda yang lelah di booth ini datang untuk bisa mendapatkan merchandise merchandise tersebut.
Nah, tadi saya sempat melihat ada keseruan di sebelah sana.
Yaitu para pengunjung yang datang ke booth Enesis ini, mereka bisa mengikuti games.
Mereka hanya membeli produk dari Enesis bernilai Rp25.000.
Mereka bisa mendapatkan atau mengikuti games yang hadiahnya bermacam-macam.
Tadi salah satu pengunjung yang sempat saya tanyakan.
Dia mendapatkan tiket untuk masuk.
Masuk ke indoor nanti pada pukul 19 waktu Indonesia Barat.
Jadi dari booth Enesis ini pun juga bisa memberikan nantinya tiket untuk bisa masuk bagi Anda yang belum mendapatkan.
Tiket untuk menonton Red Velvet pada malam hari ini, termasuk juga deretan artis lainnya.
Seperti BCL, ada Krisdayanti dan Amora, dan juga Ari Lasso.
Wah, seru banget.
Jadi jangan tunggu lama-lama lagi, datang ke booth Enesis ini.
Kalau ingin masuk ke indoor, tapi harus ikutin gamesnya dulu. Kalau berhasil bisa dapet.
Baik, Roni, tadi Anda menyebut ada yang mendapatkan tiket gratis begitu ya.
Dan bisa masuk untuk menonton Red Velvet.
Kalau bisa Anda jelaskan sebenarnya games apa yang harus diikuti oleh para pengunjung?
Untuk bisa mendapatkan hadiah, terutama tiket gratis yang tadi Anda bilang tadi?
Ya, gamesnya itu macam-macam.
Jadi mereka ada yang misalnya Fortune Wheels, kemudian ada yang tebak gambar.
Ada yang nanti memandu karena gamesnya berganti-ganti setiap waktunya.
Setiap jamnya akan ada games yang dipandu oleh mereka di stand tersebut.
Kemudian nanti mereka juga akan diberikan harus menunjukkan bukti pembayaran terlebih dahulu.
Gampang banget, ada sebenarnya produk-produk yang dibeli dengan Rp25.000.
Bisa dapat, bisa dikatakan antis satu, kemudian beli minuman Amunizer satu.
Juga untuk nanti untuk menjaga energi.
Jadi tinggal beli saja Rp25.000, kemudian ikut gamesnya.
Gamesnya nanti akan ada beragam.
Bisa yang pasti seru-seru karena ada tebak gambar, tebak kata, dan juga ada fortune wheels.
Jadi nantinya bagi Anda yang beruntung bisa dapat tiketnya.
Tapi kalaupun nggak dapat tiketnya, ada hadiah-hadiah merchandise lain.
Seperti topi, kaos, dan lain sebagainya.
Lumayan kan dari nonton yang ada di outdoor, main ke sini, beli.
Untuk menjaga kesehatan juga karena menjaga kebersihan tangan.
Sekaligus dapat hadiah.
Ini sepertinya saya mendengar ada sayup-sayup, ada terdengar suara musik begitu ya.
Ini pada sore hari ini di sekitar pukul 4.30 ini.
Ada band apa yang saat ini sedang manggung dan pastinya ramai nih ada penonton di sana?
Anda pasti penasaran dari tadi.
Suara-suara yang Anda dengar di sini, Benny, adalah Project Pop.
Ini tuh kalau kita lihat padahal ya kalau kita Project Pop kan adalah artis tahun 90-an.
mulai adanya sejak tahun sembilan puluh enam
Tentunya fans-fans mereka kalau kita lihat mungkin usia-usia saya juga, mungkin seusia Anda.
Tetapi ternyata di sini anak-anak milenial, kaum Z juga semua di sini ikut.

bayangin tadi tidak hanya para k pop tapi juga para k pop bayangin tadi tidak hanya para k pop
bayangin tadi tidak hanya para k pop tapi juga para k popers yang nanti menunggu red velvet
bayangin tadi tidak hanya para k pop tapi juga para k popers yang nanti menunggu red velvet

Karena tentunya dengan musik-musik yang mereka bawakan.
Deretan lagu yang sempat menjadi hit sepanjang tahun 90-an, 2000-an hingga sekarang.
Dan sekarang mereka kalau saya akan arahkan sedikit aja.
Coba sedikit arahkan ke sebelah sana, itu ada panggung dari Project Pop.
Di sebelah sana, ya kita lihat sedikit.
Ya.

Ya, agak pelan-pelan.
Lihat keramaian ada kan?
Nah, di sana Anda lihat sendiri Benny, Project Pop sedang menyapa penggemarnya.
Dan tentunya ini yang juga nanti akan ada di outdoor sejumlah artis Indonesia lainnya.
Yang juga bisa dinikmati hingga pukul 22 waktu Indonesia Barat, bahkan hingga pukul 23 waktu Indonesia Barat.
Kembali ke Anda, Benny.
Baik Roni, seru sekali sepertinya di sana.
Tapi saya juga menurut saya tidak hanya NSS ini bisa memberikan stamina begitu ya.
Tapi dengan adanya konser di mana para pengunjung juga berteriak-teriak, ini pasti tenggorokannya kering.
Mungkin dengan minum produk Enesis juga bisa membuat lebih segar.
Terima kasih Roni, selamat menikmati suasana di sana, selamat bertugas kembali.